Ya mau ketemu lo.
Ngajak lu mancing, ini gue udah siap.
Gue lagi ngebujukin si Tajudin biar mau diajak ke rumah sakit.
Emang belum juga?
Bang Ojak, maaf ya agak lama.
Iya, nggak apa-apa. Gimana kondisi pacarnya?
Dia kena demam berdarah.
Masih harus diopname, Bang Ojak.
Kita cari tempat makan dulu ya, Bang Ojak.

Kontrakannya Babe. Pasti.

Satu, Jo.
Kamu mau es dawet juga, Pur?
Lo mau nraktir gue?
Ya enggak atuh Pur, saya cuma nanya aja.
Kalau kamu mau beli sendiri aja tuh.
Ya udah, John.
Ya mau ketemu lo.
Ngajak lu mancing, ini gue udah siap.
Gue lagi ngebujukin si Tajudin biar mau diajak ke rumah sakit.
Emang belum juga?
Gue takut dia sakitnya serius.
Nah sekarang aja lihat tuh, jalannya aja udah susah.
Yaudah, gue balik lagi.
Eh, dulu dulu. Lu kagak ngajak si Odi?
jual mahal kagak mau mancing
Jangan.

Ojak tunggu sini aja.
Bang Ojak kan belum makan siang. Pasti lapar juga kan?
Udah pulang sekolahnya?
Habis makan temenin engkong mancing yuk.
Ya iya, masa mancing gajah?
Emang gajah bisa dipancing, Kong?
Citra.
Kerja juga.

Juga.

Pak Sopiannya ada, Bu?
Duh, Pak Sofiannya baru saja berangkat ke kampus.
Memangnya ada apa?
Mau laporan, Bu Nur.
Ini soal hunting saya ke minimarket yang siap bekerja sama dengan kita.
Beberapa belum siap bekerja sama dengan kita.
Beberapa sedang mempertimbangkan.
Dan beberapa minimarket mau bekerja sama dengan kita.
Baru itu aja laporannya, Bu Nur.
Besok saya kabari lagi ya.
Mbak Isah, tolong bikinin Bang Harun minum.
Kasian habis keliling.
Mau ke rumahnya Deddy, tahu nggak?
Dedi anaknya Babe Naim?
Iya bener itu.
Tapi ojeknya satu aja bisa enggak?
Dilarang sama pemerintah.
Ya udah, ojeknya dua.
Tadi saya lihat Bang Ojak sama Ineke makan berdua di rumah Mang Padang.
Kelihatannya akrab banget.
Ketawa ketiwi gitu.
Terus, Ai Ai gak negur?
Ai nggak negur sih.
Tapi kenapa Bang Ojak tiba-tiba akrab sama Ineke ya?
Itu sih nggak tahu.
Bayar sendiri-sendiri dong.
Sama-sama, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf.
Ya tergantung. Kalau sudah akrab dari dulu dan istrinya juga sudah kenal, menurut saya sih tidak masalah.
Memangnya suami siapa yang akrab sama perempuan lain?
Halo, ya Bu Nur. Siapa? Bang Ojak sama Ineke. Bu Nur tahu dari mana?
Iya, ya udah. Makasih ya, Bu Nur.
Lu kenapa kagak ke dokter, Det?
Situ trauma ya, Det?
Lu trauma sama harga obat apa jarum suntik, Det?
Pasti takut disuntik. Aduh, aduh, aduh, Kenapa, Dit?
Lu kenapa, Det?
Gua.
Lu di sini?
Abang ada hubungan apa sama dia?
Gak ada hubungan apa-apaan. Hubungan tukang ojek sama penumpang.
Kok akrab banget?
Abang ke warung Salim sama dia, ke rumah Babe sama dia, makan siang sama dia.
Lagi dia punya pacar. Bentar lagi juga mau kawin.
Ini barusan dari rumah sakit nengokin. Pacar lagi diopname, kena demam darah.
Kalau berantem ntar aja terusin di rumah, malu diliatin orang. Ayo.